Angkutan kota yang beroperasi di Tanah Abang kembali bekerja Rabu ini setelah mereka berunjuk rasa.
Hingga saat ini Dinas Perhubungan DKI Jakarta masih berdiskusi dengan supir dan pemilik angkot untuk mencari solusi yang tepat.
Para supir angkot merasa dirugikan karena terpaksa mengubah rute trayek setelah Pemprov memutuskan untuk menutup Jalan Jati Baru Tanah Abang.
Senin lalu, ratusan supir angkutan kota berdemonstrasi di Balai Kota Jakarta.
Mereka kecewa atas kebijakan pemerintah Provinsi DKI yang dinilai merugikan para supir.
Penutupan sebagian Jalan Jati Baru Raya memaksa supir angkot untuk mengubah rute trayek mereka.
Untuk mencari solusi, pemerintah provinsi melalui Dinas Perhubungan mengadakan diskusi bersama supir dan pemilik angkot.
Yang mereka tuntut ya adalah modifikasi trayek.
Karena kalau semuanya hanya bertumpu kepada dari Cideng masuk ke
Jalan Jati Baru Raya, ya berputar di Jati Baru Bengkel, ya semuanya akan numpuk di situ.
Sehingga penumpangnya ya berebut.
Nah, mereka menginginkan boleh nggak Pak sebagian ada di bawah, sebagian ada di atas.
Saya bilang boleh-boleh saja, tetapi saya kasih tahu nih, ya tunjukin gimana cara menunjukkannya yang setengah di atas, setengah di bawah.
Apa pakai stiker, apakah pakai plat ganjil genap.
Selain modifikasi trayek, Dishub juga membahas kemungkinan angkot mengikuti program OKO Trip.
Adapun sosialisasi OKO Trip belum dilakukan maksimal.
Terkait kedua solusi ini, para supir angkot memiliki pandangan beragam.
Nggak usah ganjil genap, kemauan supir masing-masing aja.
Itu kan kita belum ngerti caranya bagaimana, terus yang punya juga harus setuju yang punya dong.
Ya solusinya ya satu-satu jalan jadi alihkan lagi jalannya di.
Udah dengar. Iya. Setuju nggak, Pak?
Kalau saya setuju aja sih.
Ya jadi teratur gitu kelihatannya gitu. Jadi nggak numpuk semua mobil gitu.
Itu dua-duanya tidak saya pilih ganjil genap. Itu juga nggak ada, nggak menjadi, nggak ada ini, nggak.
Ya kalau ganjil genap ya otomatis kan yang satu dirugikan, yang satu lagi diuntungkan.
Tapi kan itu kan ganti-gantian.
Rencananya supir dan pemilik angkot akan menyampaikan pandangan mereka terhadap solusi yang ditawarkan Dishub pada Kamis 24 Januari.
Dishub berharap supir dan pemilik angkot dapat memilih program OKO Trip yang diharapkan dapat menguntungkan semua pihak.
Mumtazah Chatraningrat, Jakarta.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno buka suara soal penolakan opsi kebijakan ganjil genap bagi angkot yang terimbas penutupan Jalan Jati Baru Tanah Abang.
Sandi menyebut jika kebijakan ganjil genap tidak disetujui, maka Pemprov akan memberikan opsi lain.
Yakni menjadikan angkot Tanah Abang bagian dari OKO Trip.
Kita ingin mendorong dialog ini terbuka.
Setiap kebijakan itu patut dimonitor, dievaluasi, dan kalau seandainya perlu dimodifikasi.
Jadi kami mengundang masukan semua dan alhamdulillah setelah sebulan akhirnya teman-teman angkot datang.
Semua berbasis data.
Jadi waktu mereka bilang 50% berkurangnya.
Kami ingin tahu 50% itu berbasis data apa.
Jadi kalau dengan OKO Trip berapa kita bisa naikkan?
Bisa kembali nggak pendapatannya seperti dulu?
Dan bagaimana data-data penumpukan ini yang sekarang lagi dikaji secara menyeluruh.